Kecelakaan maut dialami angkutan umum yang membawa 13 pelajar MTS di Pandeglang, Banten pada Rabu sore.
Video amatir warga merekam dua pelajar yang terkapar akibat kepalanya terbentur beton pembatas jalan.
Sejumlah korban lainnya pun terperangkap di dalam mobil yang jatuh ke jurang.
Kecelakaan yang terjadi di turunan Citaman Jiput ini diduga akibat kondisi kendaraan yang tidak layak jalan.
Angkot tersebut diduga mengalami remblong.
Jadi MTS 2 Pandeglang mengadakan latihan renang di kolam renang Sanur.
Dalam perjalanan menuju ke TKP, ada turunan curam.
Terus dia tidak bisa mengendalikan mobilnya, remblong, banting sama sopirnya ke pembatas, mobil kebalik.
Korban luka kini masih menjalani perawatan di puskesmas tempat.
Sementara korban tewas diserahkan ke pihak keluarga untuk langsung dimakamkan.
Proses evakuasi salah seorang sopir truk kontainer yang terlibat kecelakaan di ruas tol Cipularang pada Rabu siang berjalan dramatis.
Petugas harus ekstra hati-hati dalam mengevakuasi karena kaki sopir terjepit bagian bawah kendaraan.
Kecelakaan ini diduga terjadi akibat truk kontainer mengalami masalah pada bagian pengereman.
Jadi untuk sementara TKP pertama ini ada kurang lebih 4 kendaraan.
Yang mana kendaraan dari arah atas menuju ke bawah, dari arah Bandung menuju Jakarta.
Ada salah satu kendaraan indikasi awal tidak bisa melakukan pengereman.
Sehingga melakukan benturan terhadap beberapa kendaraan yang ada di depannya.
Korban luka kini dirawat di Rumah Sakit Abdul Rojak Purwakarta.
Akibat peristiwa ini, antrean kendaraan pun sempat terjadi.
Kecelakaan maut juga terjadi di Jalan Letjen Sutoyo, Kota Kediri pada Rabu sore.
Korban merupakan siswa SMK Negeri 2 Kota Kediri.
Korban diduga terpleset dan terjatuh setelah kota Kediri diguyur hujan deras.
Naas, di saat bersamaan korban dihantam oleh sepeda motor yang datang dari arah berlawanan.
Petugas unit Laka Lantas Polres Kediri Kota langsung melakukan olah TKP dan membawa jenazah ke Rumah Sakit Bhayangkara Kota Kediri untuk dilakukan otopsi.
Petugas pun telah memintai keterangan saksi dan mencari.
ketika dihantam oleh sepeda motor yang datang dari arah berlawanan